Udah nggak butuh supir.
Amin kan bisa ngerjain yang lain.
Bisa disuruh ini itu.
Nanti sore jam 4 antar saya ya.
udah jam empat
Kamu mau apa ngajak Ubed?
Keperluan apa? Nyopet.
Kalau kamu ngajak Ubed.
Itu udah pasti ngajak nyopet.
Saya ngajak Ubed ke rumah sakit.
Nengok Junaidi yang masih dirawat di sana.
Bukan ngajak nyopet.
Nggak harus sama Ubed.
Bisa nyopet sendiri.
Makanya kalau mau operasi matiin handphone.
Ayah aku udah gak kerja lagi.
Tadinya kerja di mana?
Kerja kantor, staf biasa.
Kenapa nggak kerja lagi?
Disuruh berhenti sama bosnya.
Sakit-sakit terus, sering izin.
Kalau bapak kamu kerja di mana?
Bapak aku mah kerjanya bukan di kantor.
Akang sempat kepikiran buat berhenti kerja dari kerjaan Akang yang sekarang.
Seperti Kang Bahar.
Sebelum Akang tua.
Seperti Kang Bahar.
Terus Akang mau kerja apa?
Akang mau kerja apa, Esi mah terserah.
Yang penting Akang punya kerjaan.
Ada uang buat makan.
Si Neng bisa sekolah.
Esi mah malahan punya cita-cita, Kang.
Kalau si Neng teh bisa kuliah.
Harus ada peningkatan.
Jangan seperti mama sama bapaknya.
Akang berangkat dulu.
Kamu gak ke pasar?
Kalau kamu nggak ke pasar, kita bisa ketemu nggak?
Kak.
Jadi ketemunya kalau kamu ke pasar aja.
Nanti kalau kamu mau ke pasar, kasih kabar.
Iya.
ketemu di pasar
ketemu di pasar
Thank you.
ketemu di pasar
ketemu di pasar
Yuyun gak jualan.
Tadi barusan saya telepon.
Anaknya panas dari tadi malam.
Saya mau ke rumahnya.
Nunggu Kang Umar dulu.
Kang Komar ke mana ya?
Kok belum datang?
Ada Kang Komar, Kang Maman Suherman.
Yang sekarang sudah nggak ada.
Setelah itu baru ada si Gobang.
Dan receh-receh lainnya.
Jangan bicara kalau nggak saya minta.
Di sini kita bukan bisnis sendiri-sendiri.
Kang Bahar sudah ngasih tanggung jawab ke saya.
Semua jadi tanggung jawab saya.
Itu artinya saya akan mengambil tindakan apa pun.
Kepada siapa pun yang coba-coba bisnis sendiri-sendiri.
Kecuali dia memutuskan sudah keluar.
Kinanti pinjem Amin ya.
Papi nggak butuh.
Lagi pula papi udah bilang sama dia.
Kamu cari kerjaan lain aja.
Amin disuruh berhenti.
Kalau dia udah punya pekerjaan lain.
Terus dia udah cari pekerjaan lain.
Mau jualan cireng katanya.
Amin biar terus kerja di sini aja ya, Pi.
Tapi udah lama nggak pergi, malahan nggak pernah pergi.
Papi udah nggak butuh supir.
Amin kan bisa ngerjain yang lain.
Bisa disuruh ini itu.
Nanti sore jam 4 antar saya ya.
Ya udah, sana. Jam.
Amin disuruh berhenti kerja sama papi.
Disuruh cari kerja tempat lain.
Tapi udah gak butuh supir lagi.
Udah jarang pergi.
Iya, kemarin juga papi bilang gitu sama aku.
Menurut kamu harus gimana?
Amin bisa dipakai tenaganya bukan cuma buat jadi supir.
Bisa ikut jaga rumah, beres-beres.
Atau apa gitu?
Ya udah, biar Amin tetap kerja di sini.
Gak usah cari kerjaan di tempat lain.
Teteh.
Amin tetap kerja di sini. Gak perlu cari kerja di tempat lain.
Si Ateng pinter ngerayu.
Ya udah tahu.
Kalau cuma mau bilang thank you, nggak usah pakai pantun.
Pisau belati di atas papan.
Nah, kalau ini saya belum tahu.
Hati-hati di jalan.
Mana si Iwan?
Ke rumah Yuyun.
Ke rumah apa ke pasar?
Yuyun gak jualan, anaknya sakit.
Iwan ke rumahnya mau nengok.